Minimnya pemahaman para pelaku agrobisnis kopi di Jawa Barat tentang ekspor.
Membuat ekspor kopi dari Jawa Barat masih rendah.
Padahal Jawa Barat dikenal sebagai daerah penghasil kopi.
Salah satu syarat agar bisa tembus pasar internasional adalah dengan memiliki badan usaha.
Yang ditunjang dengan surat keterangan sebagai eksportir.
Saja warga Desa Jayagiri, Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat ini
Sudah 3 tahun menjadi petani kopi.
Di atas lahan seluas 3 hektar ini, kopi Arabica dibudidayakan.
Ada sekitar 1.500 pohon kopi Arabica yang Sacha tanam di lahan milik Perhutani.
Saca sebelumnya sudah mendapat izin resmi dari Perhutani untuk mengelola perkebunan.
Melalui lembaga masyarakat desa hutan yang telah dibentuk sebelumnya.
Dalam setahun, Sacha mampu menghasilkan 3 kuintal kopi.
Ia menjualnya ke tengkulak dengan harga murah.
Karena kalau aset petani itu belum untuk ke mana lah.
Untuk ininya apa?
Cara pemasarannya paling.
Kadang tengkulak langsung ke tengkulak.
Nggak mau ini dibeli sama tengkulak.
Kenapa nggak diolah sendiri, Pak, jadi green bean misalnya?
Karena perlengkapan atau alat-alatnya belum ada sih.
Gabungan Petani Kopi Kebun dan Hutan Indonesia KPKI Jawa Barat.
Berupaya memfasilitasi para petani kopi melalui pelatihan dan keterampilan.
Mulai dari cara memetik kopi yang benar.
Hingga pada pemroses green bean yang siap jual.
Hal itu bertujuan untuk meningkatkan harga.
Jual kopi di kalangan petani.
Dari tahapan-tahapan itu.
Ternyata memang yang paling sulit adalah menahan kendali dulu.
Nahan diri dulu.
Para petani itu biasanya sangat mudah tergiur tadi.
Cepat menjual, cepat melepas.
Jadi panen lepas, panen lepas.
Banyaknya ketidaktahuan para petani dalam proses pemasaran berdampak.
Pada sulitnya mengangkat kopi sebagai komoditas yang unggul.
Di wilayah Kabupaten Bandung Barat.
Berdasarkan hasil riset yang dilakukan KPK.
Jawa Barat dikenal sebagai daerah penghasil kopi Arabica terbaik dunia.
Namun sayangnya sulitnya menembus akses pasar internasional secara langsung.
Menjadikan ekspor kopi dari Jawa Barat masih rendah.
Dinas Perindustrian dan Perdagangan Jawa Barat.
Untuk surat keterangan asal barang yang diekspor.
Tercatat sepanjang Mei 2014 sampai Agustus 2018.
Jumlah kopi yang diekspor dari Jawa Barat sebanyak 716 ton.
Dengan nilai barang ekspor sebesar 3,8 juta dolar Amerika.
Angka ini masih kalah jika dibandingkan daerah lain seperti Sumatera dan Jawa Timur.
Disperindag Jawa Barat mengaku sudah melakukan berbagai upaya.
Untuk mempopulerkan kembali kopi Jawa Barat.
Ke pasar internasional.
Ini baru mungkin di akhir 2000, mungkin ke 2019.
Baru mulai lagi kita merebranding kopi ini.
Itu kayaknya mungkin ibaratnya baru terbilang sebentar lah ya.
Untuk membangun image kembali bahwa kopi Jawa Barat itu ada dan bagus.
Gitu, dari segi jumlah, kontinuitas produksinya.
Terus mempopulerkan kembali nanemnya gitu loh.
data dari akhirnya
Data dari Asosiasi Eksportir Kopi Indonesia Jawa Barat menyebut,
Dalam kurun waktu 5 tahun terakhir,
Produksi kopi untuk spesialty sebanyak 5.000 ton.
Potensi kopi Jawa Barat sekitar 33 hektar, 27 ribu ton.
Namun minimnya pemahaman para pelaku agrobisnis kopi soal ekspor.
Belum lagi banyaknya dokumen pendukung yang harus dimiliki.
Membuat ekspor kopi dari Jawa Barat masih rendah.
Ya, sebetulnya potensi untuk ekspor ini banyak.
Tapi ya salah satu di antaranya ya itu tadi.
Jadi kopi itu termasuk salah satu komoditi yang diawasi.
Jadi sama pemerintah, komoditi lain bisa bebas.
Mungkin kalau kopi tidak punya EKS, eksportir kopi sementara nggak bisa.
Nah, dari situ nanti baru diterbitkan namanya persetujuan ekspor.
Nah, setelah persetujuan ekspor, daftarkan lagi ke AICO.
International Coffee Organisasi, baru dapat ICO number.
Setelah itu baru bisa ekspor.
Dibutuhkan peran dari pemerintah untuk memberikan akses pasar.
Kepada pelaku agrobisnis kopi.
Akses pasar menjadi penting agar calon pengekspor memahami negara tujuan.
Mulai dari profil umum negara tujuan, kebijakan perdagangan,
Hingga jalur distribusi.
Zaiul Haq, Kabupaten Bandung Barat.